Ya, pertama perlu kami sampaikan bahwa sejak kemarin tim KPK mendatangi rumah tersangka SN di Jalan Wijaya.
Meskipun kita belum menemukan yang bersangkutan pada saat itu, tim terus bekerja untuk melakukan proses pencarian.
Karena surat perintah penangkapan itu sudah dikeluarkan kemarin dan tentu saja tugas itu harus dilaksanakan.
Nah, setelah melakukan proses pencarian, tentu segala informasi yang kita terima di cross check validitasnya.
Sampai akhirnya diputuskan setelah dibicarakan di internal KPK dan sampai dengan sekitar malam ya.
Sekitar maghrib kemudian kita tidak mendapatkan kedatangan atau penyerahan diri dari tersangka SN.
Pimpinan KPK mengirimkan surat pada Mabes Polri, kepada Kapolri dan NCB Interpol.
Dan mencantumkan nama yang bersangkutan di daftar pencarian orang.
Jadi KPK berdasarkan kewenangan di pasal 12 ayat 1 huruf H atau I.
Kemudian menggunakan tersebut dan meminta bantuan kepolisian.
Untuk melakukan proses pencarian. Tentu tim KPK.
Juga melakukan proses pencarian.

Dilakukan tindakan-tindakan hukum yang lain.
Dalam proses pencarian itu kita mendengar informasi kejadian yang terjadi malam ini.
Tentu kemudian tim langsung melakukan pengecekan ke sana.
Untuk melihat lebih jauh apa yang sebenarnya terjadi.
Jadi kami akan perhatikan tentu saja.
bagaimana kondisi dari tim kpk dan tim kpk yang diperlukan untuk mengecekan itu
Di sana, namun kita juga akan melihat kronologis secara persis seperti apa.
Apakah kecelakaan tersebut, kalau memang itu terjadi kecelakaan, itu benar-benar terjadi.
Dan berakibat seseorang tidak bisa dilakukan pemeriksaan misalnya.
Atau tidak bisa mengikuti proses hukum lain atau masih bisa dilakukan pemeriksaan.
Nah, itu perlu dicek lebih lanjut dan tim sedang memastikan itu ke lokasi.
Tentu kita harus lihat juga, kalaulah benar kecelakaan terjadi.
Posisi mobil apakah memang menuju ke arah kantor KPK seperti yang disampaikan.
Atau menuju ke arah yang lain, dan secara teknis sejauh mana kondisi kejadian tersebut.
Berakibat terhadap orang-orang yang ada di
Dalam mobil. Siapa saja yang kemudian dirawat?
Berapa orang isi mobil tersebut tentu akan menjadi perhatian bagi KPK.
Karena bagi kami penanganan perkara ini akan kita lihat serinci mungkin.
Tim KPK benar ke RS.
Ya, tim sudah ditugaskan ke sana.
Mas, apakah tim juga
Ketika diperiksa bisa dibawa ke KPK, apakah tim akan membawa SN ke KPK, Mas? Gimana?
Apakah tim akan membawa SN ke KPK jika memang kondisinya cukup baik diperiksa?
Kita belum sampai pada kesimpulan itu saya kira ya.
Karena tim masih melakukan proses pengecekan lebih lanjut.
Karena tindakan-tindakan apa pun yang dilakukan oleh KPK itu harus dilakukan secara objektif.
Dan sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Pimpinan sudah menugaskan tim ke sana.
Dan tentu saja saat ini pimpinan juga standby di kantor untuk menunggu informasi perkembangan lebih lanjut.
Mas, apakah berarti Setya Novanto langsung dibawa apabila sudah diperiksa?
Tindakan apa yang akan kita lakukan belum kita putuskan saat ini.
Karena tentu saja perlu dilakukan pengecekan lebih lanjut.
Kami akan sampaikan informasi.
Update-nya setelah memang ada hasil pengecekan di sana.
Dan apa yang akan dilakukan berikutnya.
Saya kira KPK memastikan bahwa sekalipun ada kondisi yang terjadi malam ini.
Kami pastikan bahwa penanganan kasus KTP elektronik akan terus berjalan.
Proses pengumpulan bukti akan terus berjalan.
Dan kami harap apa yang terjadi malam ini kemudian tidak menghambat proses penanganan.
Bahwa ada kondisi yang tidak kita kehendaki.
Ada kondisi yang mungkin tidak bisa diperkirakan.
Tentu saja tetap perlu dihitung lebih lanjut.
Dalam kejadian kecelakaan ini kan dari video yang beredar itu ada seorang yang dalam satu mobil dengan Pak Novanto.
Apakah yang bersangkutan juga langsung diperiksa oleh tim KPK untuk menanyakan kronologis yang sebenarnya, Mas?
Prinsipnya tentu saja kronologi secara lengkap.
Dan informasi-informasi yang lebih rinci.
Tentang kejadian itu menjadi perhatian KPK.
Misalnya kalau memang terjadi benturan atau kecelakaan.
Kalau memang itu terjadi.
Maka harus dilihat sejauh mana akibatnya terhadap para penumpang di dalamnya.
Dan secara teknis bagaimana kondisi dari mobil tentu juga menjadi perhatian.
Yang paling penting adalah ketika seseorang dipanggil sebagai saksi atau sebagai tersangka.
Dan kemudian ada kondisi sakit yang disampaikan.
Misalnya atau kondisi sakit dan dirawat di rumah sakit.
Maka tentu saja kita perlu melakukan pengecekan apakah yang bersangkutan memenuhi syarat untuk diproses di penyidikan.
Seperti syarat untuk ditanya dan dilakukan pemeriksaan.
Sampai pada prinsip-prinsip fit to standing in trial.
Itu menjadi salah satu bagian penting dari kerja penyidik KPK yang perlu kami pastikan. Berarti tim dokter yang ke rumah sakit juga untuk sebagai step untuk melakukan fitness to Novanto? Nanti kita pertimbangkan lebih lanjut berkoordinasi dengan pihak mana saja. Yang pasti.
Diterima oleh pihak Polri. Nah, karena yang bersangkutan sudah diketahui keberadaannya sekarang, tentu tindakan-tindakan lebih lanjut yang sesuai dengan aturan yang berlaku akan kita pertimbangkan kembali dan akan kita lihat apa yang akan kita lakukan ke depan.
Bang, ada dugaan kecelakaan ini nih merupakan settingan untuk mengulur waktu proses penyidikan EKTP, gimana, Bang?
Saya tentu tidak dapat menyimpulkan itu secara langsung.
Karena tim juga sedang dan perlu melakukan proses pengecekan lebih lanjut.
Bagaimana kronologi secara rinci dari peristiwa tersebut.
Apakah nanti dibutuhkan koordinasi dengan IDI?
Tentu nanti akan kita bicarakan lebih lanjut.
Namun pasti kalau ini di bidang medis.
Maka koordinasi dengan pihak dokter itu menjadi satu hal yang sangat penting.
Mas, sebelum terjadi kecelakaan itu kan.
Salah satu wartawan yang sempat wawancara langsung dengan Setya Novanto.
Di mana KPK sedang mencari Setya Novanto, apakah orang tersebut akan diperiksa juga?
Saat ini kami tidak mendapatkan informasi secara langsung atau tidak langsung dari pihak Setia Novanto.
Jadi penyidik belum mendapatkan informasi bahwa akan ada rencana datang ke KPK.
Beberapa proses wawancara dan yang lainnya tentu juga akan kita perhatikan lebih lanjut.
Itu peristiwanya terjadi kapan.
Namun yang paling penting bagi KPK adalah memastikan kronologi.
Kronologis yang terjadi pada saat kecelakaan tersebut.
Beberapa informasi yang terkait dengan itu tentu juga perlu kami cermati.
Mas Febri, apa tanggapan KPK terkait
Upaya kuasa hukum dari Setya Novanto yang kembali mengajukan gugatan pra-peradilan di Pengadilan Jakarta Selatan.
Untuk permohonan pra-peradilan, kami juga baru mengetahui dari pernyataan pihak humas dari pengadilan.
Surat sampai dengan tadi saya cek ke Biro Hukum itu belum diterima.
Pra peradilan merupakan hak dari tersangka, silakan saja.
Kami akan hadapi jika itu memang dalam proses ini pada waktunya akan dihadapi.
Namun yang pasti KPK akan berupaya semaksimal mungkin menguatkan bukti.
Dan memproses kasus ini dengan lebih maksimal.
apa nomor pekat yang akan berkata
Mas, di dalam mobil ada siapa aja sudah tahu belum?
Saya belum dapat informasi yang lebih rinci dari tim yang ke sana.
jadi saya akan beritahu
Sebaiknya beberapa informasi yang belum pasti yang kami dapatkan tentu saja tidak bisa disampaikan saat ini.
Mas, berarti statusnya Setya Novanto buron ya?
Mengingat kalau DPO ini sudah berkoordinasi dengan polisi dan juga Interpol.
Terkait dengan status yang bisa kami konfirmasi.
Posisi KPK sudah membuat surat.
Jadi pimpinan sudah membuat surat DPO tersebut dan mengirimkan surat yang tertuju pada Kapolri.
Dan NCB Interpol tersebut.
Apakah KPK sudah mendapatkan informasi siapa yang membawa Novanto malam itu, Mas?
Saya belum bisa menyampaikan hal-hal yang jauh lebih teknis.
Namun yang pasti malam kemarin sampai dengan dini hari kami mendatangi rumah dari tersangka SN.
Dan juga menyampaikan beberapa informasi seperti sudah ada surat perintah penangkapan yang juga kita sampaikan.
juga kita sampaikan
Kita sampaikan informasi tentang penugasan yang dilakukan oleh KPK.
Dan sejak saat itu kita juga menghimbau agar tersangka SN sesegera mungkin datang ke.
KPK. Mas, apakah mobil yang membawa Novanto semalam dengan mobil yang kecelakaan hari ini sama atau gimana?
soalnya sudah mendapatkan informasi
Saya belum mendapat informasi soal itu.
Mas, apabila dalam pengecekan dari KPK sendiri bahwa kronologi kecelakaan disebut sebagai suatu hal yang fiktif, itu
Apakah berarti yang membuat rencana juga akan dikenakan pidana, Mas?
Kita belum sampai pada kesimpulan itu, namun yang pasti seperti yang disampaikan di sore hari tadi.
KPK mengingatkan pada semua pihak bahwa ada ketentuan di pasal 21 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Bagi siapa pun yang mencoba menghalangi atau merintangi langsung atau tidak langsung penanganan perkara.
Ada resiko pidana terhadap perbuatan tersebut.
Namun tentu tidak bisa disimpulkan secara cepat karena pasal itu juga punya unsur-unsur yang sangat rinci.
Dan kita juga harus melihat fakta-fakta yang lebih detail soal itu.
berarti mas pendegasan adik jika perlu diadainya perhubungan yang menimbulkan segera
Tentu saja.
Saya tidak bisa berandai-andai soal itu, namun ketentuannya memang mengatur demikian.
Ini sekaligus menjadi pelajaran penting.
saya juga berharap bisa
Bahwa memang ada ketentuan pasal 21 dan itu berlaku untuk seluruh penanganan kasus korupsi.
Tidak hanya di KPK, tetapi juga di kepolisian dan juga di kejaksaan.
Jadi jangan sampai kemudian ada upaya untuk menghalang-halangi.
Menghalang-halangi ini bisa dalam berbagai bentuk, berupaya untuk mempengaruhi saksi, mempengaruhi tersangka.
Merekayasa fakta dan lain-lainnya tentu bisa menjadi hal-hal yang kita cermati terkait dengan hal ini.
Mas Febri, apakah nanti KPK akan koordinasi dengan pihak kepolisian untuk melihat CCTV kronologis kejadian, Mas Febri? Apakah ada bukti-bukti siapa yang menjemput gitu?
Koordinasi dengan kepolisian tentu kita lakukan.
Sejak kemarin kita juga sudah koordinasi dengan kepolisian terkait dengan penanganan.
Dan kalau ada kebutuhan-kebutuhan lain tentu kita juga akan lakukan koordinasi.
Mengenai kejadian kecelakaan ini, Mas Yudi? Peradilan KPK disarankan segera melimpahkan berkas Novanto ke Tipikor.
Segala saran yang masuk dari masyarakat.
Apakah itu dari masyarakat sipil, dari akademisi, akademisi secara umum ataupun akademisi hukum.
Dan termasuk praktisi hukum tentu kami akan pertimbangkan.
Kami punya tanggung jawab untuk terus menangani kasus KTP elektronik ini sepanjang buktinya memang kuat.
Dan kami yakin bukti yang dimiliki oleh KPK sangat kuat dalam penanganan kasus KTP elektronik ini.
Mas Febri, apakah KPK sudah mengetahui ketika kemarin ke rumah Setya Novanto, keberadaan Setya Novanto sedang berada di mana, Mas?
Kemarin kita mendatangi rumah dan memberitahukan pihak keluarga.
Kemudian kita berupaya terus melakukan proses pencarian terhadap yang bersangkutan.
Oke, cukup ya, terima kasih.